Kalau begitu saya permisi dulu, sudah mau maghrib. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Terus ngerjainnya teh gimana? Gampang atuh. Pokoknya kita terus aja puji-puji.
Setiap ke warung Entin kita puji, ke warung Entin kita puji, pasti ditraktir. Kayak gitu aja terus. Iya. Kalau gamenya mah bisa di-download, Febri, gratis.
Hah? Serius? Ganteng ya, pacarin atuh. Gak ah. Kenapa? Petani, gak ada keren-kerennya. Kan gak apa-apa.
Kawin, terus kita kerja di pabrik. Dia di rumah ngurus anak-anak. Itu masalahnya. Dia nggak mau berhenti.
Jadi petani. Padahal kan kalau tanahnya dijual bisa beli motor, renov rumah, buat tempat kos-kosan. Iya.
Ya, kita bisa naik motor ke pabrik. Betul kan? Ayo atuh, ayo. Jujur saja Bu Yoyo, saya juga kaget dapat berita.
Dari Riyadh, kalau EM itu minta cuti dipercepat.
Mustaqim nggak tahu sama sekali kenapa alasannya EM tiba-tiba mau pulang, Pak.
Tahu, Bil. Apa ada masalah sama majikannya, Pak? Kalau saya rasa sih nggak mungkin. Kalau memang ada masalah.
Sama majikannya, pasti sudah ada laporan tertulis komplain dari majikannya ke kantor kita.
Ria. Ini nggak ada, Bu Yoyo. Alhamdulillah. Berarti kan paling enggak EM masih bisa kembali lagi kerja.
Ke majikan yang itu kan, Pak? Iya, mudah-mudahan. Mungkin ini cuma masalah keluarga, Bu Yoyo. Bisa jadi.
Tapi paling nggak saya jadi sedikit lebih tenang. Iya. Kalau nanti saya sudah dapat berita tentang
Sambut bidadari. Oh, yang kayak waktu istrinya Om Akum. Iya.
Tuti, kamu tuh ngangguk-ngangguk paham atau bingung? Bingung, Om.
Cepetan. Kan ada pepatah, Kum, biar lambat asal selamat. Tapi kalau begini.
Febri bisa tidak selamat. Tenang aja, Kum. Kan dia udah dewasa. Udah dewasa bagaimana? Itu tuh, si Edward.
Saya pulang dulu, Om, udah sore.
Tidak apa, sini saja dulu.
Ngobrol di dalam atuh, yuk.
Di sini saja udaranya segar.
Tadi di rumah saya kamu ngobrol di dalam, masa sekarang saya di luar?
Saya kan tidak bilang kamu di luar.
Kamu di dalam, saya di luar.
Kum, nggak harus di situ juga.
Kali di sini juga kedengeran.
Ayo atuh duduk.
ada ada ada sakit sakit sakit
Sakit ah, sakit kum ah.
Kamu jangan bikin saya jantungan, Dang.
Mudah-mudahan saya nggak seperti kamu.
Kalau ngobrol apalagi saya lebih pusing.
Kamu gak mau nanya lagi?
Ya, kalau nggak mau ngobrol lagi saya mau ke rumah Akum.
Kamu mau ngusir saya secara halus, Doi?
Kenapa sih kamu lengket benar sama si Akum?
Kamu mau nanya persoalan saya.
apa mau tanya yang diomong
Nanya yang diobrolin akum sama Kang Dadang.
Terserah doi, terserah.
Ya kalau terserah saya bingung mau jawab yang mana atuh, Ceng.
Gak usah jawab, yuk ke rumah aku maju.
Maaf mengganggu sebentar.
Nih, ini ada formulir dari kantor desa.
Formulir apa tuh, Kang?
Terus diisi lengkap nama, nomor telepon, dan status.
Kalau gitu saya isi sekarang ya.
Oh, nanti aja juga gak apa-apa.
Besok saya ambil lagi ke sini.
Jangan lupa diisi, terutama status dan nomor telepon.
Ya sudah, saya permisi dulu.
Kenapa yang diutamakan harus isi status sama nomor telepon ya?
Kenapa sih tiba-tiba bapak teh ngomong begitu?
Pokoknya mulai bulan depan biaya kebutuhan Ronaldo Bapak yang pegang.
Iya, tapi kenapa begitu?
Karena bapak mintanya begitu.
Saya yang seharusnya pegang keuangan Ronaldo.
Kenapa kamu teh keberatan kalau tujuannya untuk sama-sama untuk Ronaldo?
Siapa yang keberatan, Pak?
Saya cuma mau kalau keuangan Ronaldo itu saya yang ngurus.
Kalau begitu Bapak akan langsung minta sama Neneng.
Kenapa tidak bicara dari tadi sih?
Pa.
Kenapa harus libatin Neneng?
Ini kan bisa kita bicarakan.
Kenapa Bapak tidak percaya sama saya?
Bapak percaya sama Idan.
kan yang bapak lakukan itu cuma hal hal yang berkaitan dengan ronaldo
Bapak sepertinya ingin kalau keluarga saya berantakan.
Tapi Bapak tidak mau melakukan.
Seburuk-buruknya pernikahan, perceraian teh lebih buruk, Idan.
Alhamdulillah kalau Bapak ngerti mah, Pak.
Memang jauh lebih buruk.
Bukan buat kamu.
Tapi buat Ronaldo.
Bapak tidak peduli.
Kamu teh yakin, Doi, gurunya itu perempuan?
Kan kamu sendiri yang bilang sama saya tuh, Ceng.
Ya kan bisa aja gurunya laki-laki, Doi.
Laki-laki atau perempuan sih, Ceng?
Kata Kang Dadang kalau gurunya laki-laki malah nambahin persoalan, nambahin masalah.
Kata Akum apa kata Kang Dadang ya?
Ceng, apalagi sih Doi?
Memangnya persoalan apa yang dia tambahin atuh, Ceng?
Nggak ada, Doi, nggak ada.
Laki-laki atau perempuan sama aja ya.
Kamu ini lagi ngomongin keluarga berencana ya?
Dua anak cukup.
Laki-laki perempuan yang penting punya anak dua.
Kenapa keluarga berencana sih?
Waalaikumsalam, Kang Aceh.
Ada masalah apa datang mendadak?
Emang Kang Aceh nggak tahu?
Saya pikir Kang Aceng tahu.
Emangnya kalau mau pulang itu harus punya persoalan?
Kemarin waktu si Esi pulang, si Akum tuh ribut sama si Esi.
Teman saya bikin ribet, agak melehoy.
Ceng, tunggu.
Ido itu kenapa sih?
Kok kayak orang? Gak usah dipikirin.
Tahu tuh. Ya udah, tapi.
Si Idan mah gampang.
Gampang, kita puji-puji aja terus. Iya, Kang.
Kang Asep teh ditraktir dengan uang Kang Asep sendiri.
Perut kenyang, uang utuh, dapat bunga.
Kang Kusoy teh mau ke mana?
Boleh saya ikut ngobrol di sini?
Pokoknya orang kaya dia.
Dia teh orangnya nggak tahu diri.
Istri kerja jauh-jauh.
Di sini dia malah menghambur-hamburkan uang.
Itu Kang Kusoy, si Idan.
Kalau begitu saya permisi dulu.
Sudah mau maghrib.
Terus ngerjainnya teh gimana?
Kalau gamenya mah bisa di download, Febri.
Jangan, Pep, nanti kamu kecanduan.
Nanti kalau mereka ngobrolnya pindah ke warung bakso gimana?
Kalut lagi nanti kamu.
Gak usah gitu juga, Kum.
Pura-pura nggak denger aja lah.
Tidak bisa, Dang.
Asal kamu gak nguping ke situ terus.
Udah kita ngobrol aja ya.